Informasi pertama, praktik pembuangan sisa limbah medis di Desa Panguragan, Kabupaten Cirebon
Diduga telah berlangsung sejak tahun 2009.
Penelusuran tim penyidik Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan TNI dan Polisi.
Membuktikan bahwa limbah beracun yang ditemukan di lokasi pembuangan sampah domestik warga ini.
Berasal dari sebuah pabrik ilegal penampung dan juga pengolah limbah medis.
Warga takut melaporkan tindakan ini karena pemilik pabrik adalah oknum anggota TNI.
Limbah medis yang ditemukan di sepanjang jalan Kabupaten Cirebon ini diperkirakan mencapai ratusan ton.
Dengan volume sebanyak ini, besar kemungkinan limbah medis ini tidak hanya dibuang dalam satu kali kesempatan.
Saya menelusuri lokasi pembuangan ini menggunakan Google Maps dan Google Street View.
Dari Google Street View, indikasi limbah medis telah dibuang.
Di sisi jalan kabupaten di sekitar desa Panguragan sudah terlihat sejak 2015.

Bahkan data citra satelit menunjukkan indikasi pembuangan limbah medis di lokasi ini mulai terlihat sejak 2009 lalu.
Indikasi dugaan pembuangan limbah ini semakin banyak dari tahun ke tahun sejak saat itu.
Jenis residu limbah yang berada di lokasi ini adalah jenis limbah yang sudah tidak memiliki nilai jual.
Seperti jarum suntik, botol ampul, juga tabung sampel darah.
Artinya, besar kemungkinan.
Selain di lokasi ini, limbah medis dengan skala yang lebih besar dan memiliki nilai jual tinggi masih disimpan oleh pelaku pembuangan.
Masih menggunakan bantuan Google Street View, saya mencoba menyisir jalan-jalan di Desa Panguragan yang direkam pada
benar saja di beberapa lokasi tumpukan limbah yang sangat identik dengan limbah medis terekam jelas
meskipun dengan resolusi yang kurang sempurna bentuk limbah seperti suntikan dan selang medis cukup berbeda

Meskipun dengan resolusi yang kurang sempurna, bentuk limbah seperti suntikan dan selang medis cukup.
Diduga kuat, dari sinilah asal sisa limbah medis yang dibuang ke lokasi pembuangan sampah warga.
Saya menemui seorang warga yang bersedia menceritakan dari mana asal limbah-limbah medis ini.
Dengan kesepakatan, identitasnya kami samarkan untuk alasan keamanan.
Kalau yang di pinggir jalan itu sampahnya adalah afkiran yang dibuang dari sub-sub ataupun dari pabrik tersebut.
Kemudian dibuang seenaknya aja di pinggir jalan.
Sebenarnya itu adalah pabrik pengolahan limbah-limbah sampah medis yang berasal dari luar kota Cirebon.
Setelah masuk ke pabrik kemudian diolah dan disortir dan diambil mana bagian-bagian yang sekiranya bisa didaur ulang kembali.
Dan sampai ada bahan peleburan juga di situ.
Pemiliknya setahu kami orang Bandung.
Dengan inisial T.
Dari keterangan warga tersebut, kami berkoordinasi dengan penyidik Kementerian Lingkungan Hidup dan Penegak Hukum.
Kami pun bergerak ke lokasi yang diduga sebagai pabrik pengolahan limbah medis.
Di lokasi petugas mendapatkan sikap resistensi dari pengelola pabrik.
Kami dilarang mengambil gambar.
saya nanya nya baik baik
sudah sudah jalan
Kami pun berhenti merekam.
Beberapa saat kemudian kami merekam gambar dari seberang pabrik.
Setelah negosiasi, pengelola pabrik memperbolehkan beberapa petugas untuk memeriksa pabrik.
Memang tadi setelah ada kunjungan dari Pangdam Siliwangi, beberapa anggota.
Sebuah gudang tidak jauh dari lokasi sekitar 1 atau 1,5 km.
Di sini diduga ada praktik pengolahan limbah.
Atau limbah medis yang akhirnya residunya ditaruh di lokasi tempat pembuangan sampah di sekitar jalan kabupaten tadi.
Menurut warga, pabrik ini baru berdiri satu tahun lalu.
Keterangan ini kami cocokkan dengan rekaman satelit.
Benar saja, tahun 2015 lalu, di lokasi pabrik berdiri ini masih berupa tanah yang kosong.
Tapi praktik pengumpulan limbah medis sudah dilakukan di gudang-gudang kecil sekitar lokasi sejak tahun 2015.
Karena tidak dilaporkan dan tidak terawasi, praktik ini menjadi cikal bakal pabrik.
Sekarang pabrik berdiri megah dengan sistem keamanan ketat.
Di pabrik ini juga terpasang sekurangnya 14 kamera pengawas atau CCTV.
Sekitar 30 menit kemudian, beberapa aparat TNI, polisi, penyidik Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan keluar dari dalam pabrik.
Ya, memang ada pengolahan sisa-sisa botol infus ya, dan yang tentunya KLHK nanti akan lebih tahu.
Yang B3 yang mana, yang ini yang mana, nanti lebih lanjut hasil dari KLHK yang akan kita tunggu.
Berdasarkan data yang dikumpulkan tim penyidik Kementerian Lingkungan Hidup, anggota Kodim dan kepolisian, pabrik ini bukan satu-satunya.
Ada penampungan limbah medis lain di wilayah ini yang biasa disebut gudang atau sub.
Gudang tersebut berjumlah 5 unit.
Jumlah ini belakangan berkembang menjadi 11 gudang di lokasi berbeda, namun masih di sekitar wilayah Desa Panguragan, Kabupaten Cirebon, Jawa Barat.
Yogi Tujuliarto, Cirebon.